Ya, petikan gitar dan suara manis dari duo Kings of Convenience asal Norwegia.
Menghangatkan ribuan penonton di Jakarta pada konser yang digelar pada Kamis malam.
Tampil sederhana, mereka berhasil membuat para fansnya bernyanyi dan bernostalgia bersama.
Kings of Convenience kembali menggelar konser ketiga di Jakarta setelah manggung pada 2007 dan 2010.
Digelar di ballroom sebuah hotel, para penonton pun terlihat sangat antusias sejak penjualan tiket dibuka.
Duo asal Norwegia ini tampil di Indonesia dalam rangkaian tur albumnya yang dirilis pada 2021 yang bertajuk Peace or Love. I've got nothing to say to you. I've got to look at.
Eric Lambekbu dan Erlen I membuka konser dengan lagu Comb My Hair yang diambil dari album terbaru mereka.
Band yang debut pada 1999 ini mulai dikenal di era 2000-an.
Tiga lagu dari album kedua mereka yang bertajuk Riot is the New Loud turut dibawakan, seperti Cayman Island,
Akhirnya ketemu. Lagu apa yang paling kalian sukain tadi?
Konser yang berlangsung selama 4 jam ini ditutup dengan 3 lagu encore.
Bertepatan dengan Hari Musik Nasional pada 9 Maret,
Dua musisi tanah air, Bilal Indrajaya.
Dan Kurosuke dipercaya menjadi penampil pembuka konser ini.
Juanita Sumantri, Sarzanidia, Jakarta.